Hujan deras yang mengguyur dan meluapnya dua sungai di Karawang, Jawa Barat.
Mengakibatkan ratusan rumah terendam air banjir mencapai 1 meter.
Hujan deras sepanjang Sabtu sore hingga malam.
Mengakibatkan meluapnya Sungai Cibeet dan Citarum.
Yang melintasi Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Luapan ini mengakibatkan ratusan rumah di Dusun Pengasinan Teluk Jambe Barat, Kerawang.
Terendam banjir setinggi 50 cm hingga 1 meter.
Banjir mulai merendam jalan dan rumah warga pada Sabtu sore hingga Minggu pagi.
Hingga hari Minggu air belum juga surut.
Namun warga memilih bertahan di rumah masing-masing demi menjaga harta benda.
Warga pun menilai banjir langganan itu.
Masih dalam batas aman.